Sehingga dilakukan relaksasi di pusat perbelanjaan.
Di antaranya lansia sudah diizinkan masuk, kapasitas pengunjung hingga 50%.
Dan waktu makan di tempat maksimal hingga 30 menit.
Dari kapasitas kita yang biasanya sebelum pandemi kita pernah mencapai sampai 25.000, 20.000.
Kalau sekarang hanya 4.000, mungkin baru 15%-nya saja gitu.
Di Mall Paskal 23, sejak dibuka kembali, setiap harinya jumlah pengunjung masih di bawah 20%.
dari rata-rata jumlah pengunjung.
Kalau kita bandingin sama tahun lalu waktu PSBB sih, PSBB mungkin sekitar 15 ribuan ya.
Tapi kalau normalnya kita bisa sampai 30.000 gitu.
Sepinya pengunjung pusat belanja di Kota Bandung juga memicu munculnya isu sejumlah mal.
Akan dijual yang ramai di media sosial.
Salah satunya adalah pusat belanja di kawasan Bandung Timur.
Yakni Ujung Berung Town Square.
Disebutkan bahwa pusat belanja ini dijual dengan harga 450 miliar rupiah.
Saat dikonfirmasi pada Senin siang, pengelola membantah informasi itu.
Kalau untuk berita itu saya rasa itu tidak benar.
Karena yang pertama pasti tahu berita itu adalah manajemen.
Manajemen building selaku kita di sini semuanya.
Kemudian data-data pasti bersumber dari kita.
Bila mana hal itu betul adanya, pasti bukan dengan cara seperti itu.
Dengan cara yang kurang baik lah kalau saya bilang.
Menurut Asosiasi Persatuan Pusat Belanja Indonesia Jawa Barat Wilayah Bandung Raya,
Saat ini kondisi pusat perbelanjaan di Bandung memang dalam kondisi kurang baik.
Meski protokol kesehatan sudah dilonggarkan.
Rata-rata tingkat pengunjung hanya di angka 15% setiap harinya di 23 pusat belanja.
Hal itu terjadi karena masih banyak gerai yang belum bisa beroperasi.
Yang jadi masalah adalah beberapa tenan kita yang masih belum buka, Mas.
Kayak model hiburan lah ya.
Karena kita lihat kondisi sekarang ini.
Mal itu bukan hanya untuk belanja.
Dia lebih baik, lebih banyak untuk hiburan
Nah, sekarang arena hiburan itu belum boleh.
Kemudian juga ada pembatasan usia anak.
Handianto berharap pemerintah bisa kembali memberi kelonggaran pada pusat belanja.
Dengan membuka sejumlah gerai yang saat
Ini masih tutup.
Seperti tempat bermain anak dan juga bioskop.
Hal itu dilakukan agar tingkat kunjungan bisa naik secara bertahap.